Masjid Agung Luwu yang berada di pusat kota Belopa, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan terbakar siang hari tadi.
Tak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Kejadian berawal dari kepulan asap hitam yang muncul di kubah utama Masjid Agung Luwu Belopa sekitar pukul 11 waktu Indonesia Tengah.
Warga panik dan segera berdatangan ke lokasi kejadian untuk membantu memadamkan api.
Empat unit pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api yang sudah mulai membesar.
Api akhirnya berhasil dipadamkan 30 menit kemudian.
Diduga api berasal dari percikan api las dari atas kubah yang sedang diperbaiki.
Polisi masih mendalami kasus kebakaran tersebut.
Kejadian ini kita terima laporan awal pada pukul 11 waktu Indonesia Tengah tadi siang.
Kemudian kami langsung tidak lanjuti laporan masyarakat tersebut dengan menghubungi atau berkoordinasi dengan posko terdekat.
Posko terdekat yaitu posko di Belopa.
Setelah itu kami langsung kontak ke posko Ponrang dan posko Larumpo Selatan untuk melakukan backup.